Kamu mau mencari suami kaya yang baru ya?
Kamu gak usah munafik.
Kamu mengambil hak anak-anak untuk kepentingan kamu sendiri.
Kamu benar-benar gak pernah pikirin anak-anak kamu.
Aku seneng deh bisa ketemu sama anak-anak kamu.
Aku tuh berharap aku tuh bisa lebih deket lagi dengan mereka.
Supaya mereka tuh bisa menganggap aku seperti ibunya sendiri.
Sayang, aku seneng banget loh.
Kamu mau nerima dan bisa dekat sama mereka?
Seneng banget aku sumpah.
Kamu itu nggak ambil anak-anak aja?
Kenapa kamu gak ambil aja anak-anak dari ibunya?
Tapi emangnya aku bisa dapetin hak asuh mereka?

saya tuh bukan sekedar kesimpulannya
Anak harus ikut sama ibunya.
Tapi itu semua kan tergantung sama ibunya.
Buktinya keadaan Ranti sekarang.
Dia itu gak punya kerjaan.
Rumah yang ditinggal ini juga sebenarnya rumah kamu kan?
Ya, kamu tinggal minta baik-baik aja sama pengadilan.
Dan kamu tinggal buktiin.
Mereka.
Sayang, makasih banget ya.
Aku senang kamu bisa dekat sama mereka.
Apalagi cara terbaik untuk menghancurkan kamu.
Selain suami kamu.
Aku juga mengambil anak-anak dari kamu, Ranti.
Aku akan menghancurkan kamu.
Seperti kamu menghancurkan adik aku.
Kakak ngapain sih main hadiah dari tante itu?
Aku gak suka sama dia, Kak.
Tante Kartika kan baik, cantik, sayang sama kita.
Tapi kan gara-gara Tante Tika, Papa nggak pulang ke rumah.
Terus gara-gara Tante Tika, Mama jadi sedih.
Kalau Papa senang, harusnya kita senang juga kata Papa.
Tapi aku nggak suka sama Tante Tika.
Langsung aja ya.
Aku mau mulai sekarang sampai selamanya anak-anak tinggal sama aku.
Kamu gak salah, Mas.
Yang melahirkan mereka, Mas.
Ya, aku tahu kamu yang melahirkan mereka.
Tapi alangkah lebih baik kan kalau anak-anak tinggal sama aku.
Ini demi kebaikan mereka, Ranti.
Kamu itu udah ngianatin aku, Mas.
Kamu udah ninggalin aku.
Bahkan selama ini kamu tuh gak pernah mau tahu kabar mereka seperti apa.
Dan kamu gak pernah, Mas, ngeliat mereka.
Kamu gak pernah tahu kan, Mas?
Mereka makan atau tidak?
Kamu gak pernah tahu itu.
Dan sekarang kamu datang ke sini dan mau ngambil anak-anak dari aku.
Mau jadi apa mereka, Mas, di tangan kamu?
Aku bisa biayain mereka.
Mereka akan menjadi lebih baik.
Tika sayang sama mereka, Tika juga bisa jagain mereka.
Keluar kamu, Mas, dari rumah ini.
Aku udah gak mau ngeliat muka kamu lagi.
Dan satu hal yang perlu kamu tahu.
Jangan pernah ganggu aku ataupun anak-anakku.
Kan aku bilang juga apa?
Dia pasti marah kalau aku mau ngambil anak-anak.
Dia sengaja memisahin kamu dengan anak-anak.
Tapi kamu gak boleh nyerah ya.
Kita masih bisa lawan dia di pengadilan.
Sayang, makasih ya.
Kamu selalu support aku untuk dapetin anak-anak.
Aku akan lakukan apa aja asal kamu bahagia.
sampai jumpa lagi mas
Ibu Ranti, saya membawa surat dari pengadilan.
Pak Dodi selaku pemilik rumah ini.
Meminta ibu untuk segera angkat kaki dari rumah.
Dan mengenai hak asuh anak-anak, sepenuhnya diserahkan pada beliau.
Kamu itu bukan ibu yang baik untuk mereka, Ranti.
Kamu itu gak punya kerjaan.
Bayar tagihan aja terlambat terus.
Nih buktinya, surat dari sekolah.
Yang bilang kalau kamu tidak pernah membayar tagihan.
Kenapa sih, Ranti?
Padahal Mas Dodi selalu ngasih uang ke kamu kan?
Saya benar-benar nggak habis pikir.
Apa jangan-jangan uangnya itu kamu habisin sendiri?
Tapi untuk apa?
Kamu pakai untuk
Ngurus diri kamu yang kampungan ini.
Sampai kapan pun kamu tidak akan pernah mendapatkan Mas Dodi lagi.
Kamu mau mencari suami kaya yang baru ya?
Kamu gak usah munafik.
Tega-teganya ya, kamu mengambil hak anak-anak untuk kepentingan kamu sendiri.
Kamu benar-benar gak pernah pikirin anak-anak kamu.
Mereka itu bukan anak-anak kamu.
Tapi anak-anak aku.
Emang kenyataannya begitu kok.
Emang selama ini kamu tuh sudah menjadi ibu yang baik.
Kamu gak akan pernah bisa dapetin anak-anak aku.
Kita lihat saja nanti di pengadilan.
Tapi kamu pasti akan kalah.